Selain Timnas U22, Tim Nasional Indonesia U19 juga akan menggelar pemusatan latihan.
Tim yang dipimpin Coach Indra Syafri ini beranggotakan 35 orang pemain.
Lewat rilis yang dikeluarkan PSSI, Timnas U19 akan memulai pemusatan latihan hari Minggu.
Bertempat di lapangan Atang Sutrisna Cijantung, Jakarta Timur.
Di mana sebelumnya, tim pelatih yang dipimpin Indra Syafri telah melakukan seleksi dari tingkat regional dan juga nasional.
Dari 75 nama yang terjaring, terpilihlah 35 pemain.
Pemusatan latihan timnas U19 akan berlangsung dalam dua tahap.
Di mana tahap pertama akan berlangsung hingga tanggal 6 April.
Sementara tahap kedua akan berlangsung dari tanggal 6 hingga 10 April.
Pada tahap kedua, rencananya akan bergabung pemain Indonesia yang bermain di luar negeri.